Tadi sudah bahas banyak soal bagaimana pusaran gaduh dari hoax dan juga disinformasi soal virus corona ya Mas Ari dan juga Bang Emrus.
Menyambung tadi yang Bang Emrus katakan, apakah juga Mafindo melihat bahwa dari tren-tren hoax dan juga informasi yang salah begitu atau disinformasi yang berada di masyarakat,
Juga punya arah arah bahwa ini mau menunjukkan public distrust kepada pemerintah kah?
Atau punya agenda politik tertentu kah?
Ada tidak sih ke arah situ dari yang Anda lihat?
Kalau agenda tertentunya saya kurang mengikuti ya, tapi politik itu kan semua bisa dipolitikan.
Jadi mau situasi apa pun yang bisa jadi bahan itu akan digarap, terutama terlihat di media sosial nih.
Katakanlah Twitter gitu, perang tagar macam-macam gitu memang sudah terlihat sih.
Karena politik itu kan apa pun bisa jadi bahan, Mas.
Termasuk public distrust tadi.
Itu seperti apa itu?
Ujung dari hoax itu untuk public distrust itu seperti apa, Mas?
Ya maksudnya kan untuk menunjukkan bahwa katakanlah pemerintahan yang sekarang ini tidak mampu terus turunkan kayak gitu.
Jadi memang politik itu apa pun bisa jadi.
Nah, kalau biasanya tadi Mafindo katakan biasanya kan hoax dan juga fitnah itu kan paling tinggi itu di pilkada, pilpres begitu ya.
Ada kaitan dengan politik lah pokoknya gitu.
Tentu implikasinya cukup besar ke masyarakat.
Ada soal polarisasi, pembelahan, emosi dan sebagainya.
Ketika kemudian isu corona ini justru yang dijadikan bahan.
Mas Ari, apa yang paling bahaya bagi publik kita ketika justru isu yang tengah hangat dibicarakan, orang semua takut ini justru ada pihak-pihak yang justru menggoreng ini begitu.
Apa yang kemudian dampak paling parahnya sih untuk publik?
Iya, ada istilah bijak lama itu kesempatan dalam kesempitan.
Jadi kan kalau ada di situasi konflik itu selalu ada hal-hal yang bisa dimanfaatkan untuk pihak tertentu menjadi kesempatan untuk dia.
Katakanlah kalau sederhananya begini.
kalau ada perang itu kan orang butuh senjata
nah senjata itu yang paling menguntungkan adalah yang menyediakan bahan bahan
Itu yang paling menguntungkan adalah yang menyediakan.
yang menyediakan katakanlah pabrik senjatanya
Nah, ini kalau perang informasi ini ada pihak-pihak tertentu, tapi Mafindo sendiri tidak secara khusus memonitor pihak tersebut karena apa?
Ini bukan tentang siapa pelakunya, tapi sebetulnya ujung-ujungnya dari untuk membereskan semua masalah hoax ini adalah di netizennya sendiri.
Bukan menyalahkan netizen ya, tapi apa yang keluar masuk di media sosial itu kan yang menentukan justru netizennya sendiri.
Bukan ditangkap terus setiap ditangkap satu orang yang menggantikan.

Memang kuncinya adalah jalan panjang yang berliku dan menyakitkan gitu ya.
Karena edukasi itu kan lama, tidak bisa diharapkan dalam 1-2 tahun.
Merubah cara pikir orang, merubah kebiasaan orang. Tolong deh stop kebiasaan nyebar-nyebar di grup WhatsApp.
Pas ditanya balik, saya nggak tahu, saya cuma share.
Dan itu masih terjadi loh Mas, itu masih terjadi.
Itu kenapa ya? Maksudnya apa yang bisa menjelaskan publik kita atau masyarakat kita masih melakukan pola-pola yang demikian gitu?
apakah memang rendahnya literasi tadi atau kurang edukasi atau apa ini segala isu soalnya kan

Corona sendiri yang ia mungkin tidak tahu atau yang nggak ada hubungannya juga mungkin dengan politik A dan B begitu, juga menjadi satu bahan tersendiri.
Ya betul sekali, salah satunya masalah literasi ya.
Karena malas membaca, seringnya baca judul saja lalu disebarkan.
Padahal antara judul dengan isinya itu apa.
Sering juga pelintiran itu dalam bentuk konteksnya ya 5W1H-nya.
Fotonya tahun kapan, video kejadian apa, siapa melakukan apa, dihubungkan dengan corona.
Contoh yang sudah pernah kita cek di awal-awal corona ini beredar, ada video tahun 2018 yang balita itu disuapi berudu kecebong.
Nah, itu kan berhubungan dengan, oh ini corona ini gara-gara sering makan makanan mentah makanya jadi begini.
Padahal ini jelas video 2018, tidak ada hubungannya dengan COVID-19 yang ditemukan di akhir Desember 2019.
Nah, orang sering tidak paham tentang 5W1H itu bahwa kalau gambar betul, video betul, kejadian ada dan tidak diedit, itu bisa jadi salah dari konteksnya.
Oke, jadi pusat.
Hoax ini ya karena pemerintah juga memberikan celah begitu ya, karena di sini apa informasi yang disampaikan mungkin tidak clear.
Kemudian ada pihak pihak yang bertanggung jawab dan membuat panik warga begitu yang terjadi hari ini. Baik.
Bang Emrus, kita tahu bahwa kemudian ada imbauan begitu ya dari Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan kepala daerah jangan cari panggung politik begitu dari kasus corona ini.
Ini apakah ini satu indikasi yang tadi Anda katakan justru kasus corona di sisi lain ada masalah kesehatan begitu ya.
Ada ancaman, ada hoax, tapi juga di sisi lain memang ini potensi sekali untuk siapa siapa saja ingin bicara sehingga mendapatkan panggung atau bagaimana sih dari
Dari segi aspek politik atau khususnya komunikasi politik, setiap aktor politik itu akan memanfaatkan momentum menjadi mencari panggung.
Saya kira hal wajar dilakukan dalam konteks politik.
Hanya saja panggung yang dicari ini ketika kita menyampaikan pesan bisa nggak dipertanggungjawabkan.
Saya terus terang mengatakan sejatinya lebih baik Menko Polhukam mengatakan bahwa tindak tegas bagi mereka yang menyebarkan hoax.

misalnya seperti itu
Kepolisian kan boleh dikatakan di bawah Kementerian Menko Polhukam misalnya.
Walaupun langsung kepada presiden misalnya, atau bisa terkoordinasi lah dengan kepolisian.
Dengan demikian akan lebih baik, lebih produktif daripada mengkritik katakanlah kepala-kepala daerah, jangan mencari panggung.
Karena menurut mereka itu saya kira sah sah saja mencari panggung sepanjang yang mereka sampaikan itu adalah baik misalnya dan bagus.
Katakanlah misalnya di Jawa Barat, mereka sudah misalnya pusat apa namanya?
Sementara pemerintah pusat belum ada membuat seperti itu.
Ini saya kira suatu hal yang bagus juga.
Jadi oleh karena itulah saya mengharapkan bahwa koordinasi komunikasi harus dibuat.
Misalnya kalau itu menyangkut tentang katakanlah bagaimana proses penyebaran daripada virus itu secara saintifik.
Secara kedokteran, biarkan jurubicara yang bicara tentang kedokteran di situ.
Tetapi bagaimana menghandle isu tersebut, saya kira bisa diangkat seorang yang memaham betul tentang komunikasi.
Saya melihat bahwa acap kali para juru juru bicara ini yang.
Tidak paham betul dengan komunikasi.
Mohon maaf kalau saya sebut misalnya, jurubicara presiden kita, istana itu nggak ada background komunikasi, itu S1-nya.
Dari ITB dan lain-lain sebagainya.
Seharusnya mereka karena komunikasi itu sebagai science, komunikasi sebagai profesional.
Harusnya orang-orang yang profesional yang duduk di sana.
Kepakaran-kepakaran komunikasi yang dulu di sana.
Dia tahu betul bagaimana memanage suatu komunikasi itu.
Tidak lepas daripada perencanaan.
Tidak lepas daripada pengorganisasian.
tidak lepas dari kontrol
Tidak lepas dari controlling.
Oleh karena itulah ini yang menjadi kelemahan bagi pemerintahan kita saat ini.
Sehingga apa yang terjadi?
Ya, terjadilah panik.
Bahkan panic buying gitu ya.
Akibatnya banyak sekarang pemborong memborong barang-barang di apa?
Padahal tidak ada gunanya sepertinya itu.
Bahkan saya sudah ikuti bagaimana penjelasan dari orang yang mengerti tentang kesehatan.
Penyelesaian itu begitu gampang.
Bagaimana daya tahan tubuh kita bisa kita perbaiki.
Kita akan bisa menolak itu.
Ini kan saya kira suatu saintifik yang bisa di.
Tetapi para aktor-aktor politik akan bisa memanfaatkan ini.
Isu-isu akan bisa menyebar.
Dan saya melihat ada tiga kategori masyarakat.
Saya amati di dalam perbincangan ini.
Mereka yang ada di pro pemerintahan.
Di pemerintah.
Di situ walaupun kadang-kadang mereka sifatnya mereka itu defense, bertahan.
Baru kelompok kedua adalah masyarakat yang di luar atau kata oposisi dengan pemerintah.
Apa pun yang dilakukan pemerintah selalu salah.
Saya kira ada itu.
Nah, yang ketiga adalah mereka yang memang tidak tahu apa-apa.
Hanya sekedar ikut-ikutan.
Nah, kategori yang ketiga ini yang meremehkan, paling gampang ini untuk kita jelaskan.
Kita counter dengan fakta, data, bukti.
Dengan argumentasi yang kuat secara saintifik.
Tapi mereka yang berada di oposisi ini akan selalu mengatakan pandangannya selalu sepakat tidak sepakat dengan pemerintah.
Karena dia punya agenda-agenda politik tertentu. Dia.
Dia ingin untuk mendistrust pemerintah.
Oleh karena itulah saya kira sebagai pemerintah.
Bagaimanapun mereka menjadi pusat daripada perhatian dalam hal menangani ini.
Harusnya pemerintah lebih konsen memanage ini dengan baik.
Jauh-jauh hari dilakukan perencanaan tersebut.
Mulai dari Desember itu harus mereka lakukan ini.
Tetapi tiba-tiba muncul baru mereka berteriak.
Baru mereka.
Pemadam kebakaran tadi Anda katakan.
Saya katakan, manajemen komunikasi pemerintah kita tidak jauh beda dengan pemadam kebakaran.
Oke, tapi begini.
Pernyataan-pernyataan yang kemudian datang dari para kepala daerah ini kan kemudian juga disorot ya.
jadi sorot ya
Katakanlah wali kota Depok begitu.
Atau mungkin pejabat-pejabat daerah yang lain.
Ini menurut Anda, Mas Ari, apakah semakin memperparah situasinya?
Atau justru emang itu adalah bagian untuk mengklirkan informasi kepada masyarakat sebetulnya?
Atau gimana sih?
Betul, tujuannya memang bagus mengklirkan.
Cuma memang caranya salah.
Pertama, kemarin sudah ada yang membuka data pribadi menyebutkan.
Ya, itu menjadi sorotan ya, Mas Arya.
Dan ada juga akun-akun yang pengikutnya banyak.
Nggak di Twitter, nggak di website, nggak di situs, di Facebook itu.
Apa ya, foto rumah, ada foto kendaraan parkir, ada nomor platnya, foto si ibu yang dibilang penarik itu.
Semuanya dijelaskan kerja di mana.
Itu kan namanya doxing ya.
Untuk di masyarakat yang sudah cukup dewasa menerima informasi pribadi itu nggak apa-apa.
Dia kan sedang menjalani pengobatan, ditunggu aja nanti sembuh.
Tapi untuk yang tidak sudah ada kejadian.
Tapi alhamdulillah belum, bukan di Indonesia ya.
Itu sudah ada beberapa yang memang secara fisik diserang.
Jadi dikhawatirkan seperti itu.
Dan doxing ini sudah ada undang-undangnya loh.
Hati hati dengan undang undang informasi transaksi elektronik.
UU ITE bahwa tidak boleh menyebarkan data.
Jadi di satu sisi ketika kepala daerah juga menyampaikan informasi-informasi yang agak berlebihan.
Ini justru bisa menjadi bahan yang baru dan bisa berimplikasi kepada masyarakat.
Apa yang parah ketika ini disampaikan oleh seorang pejabat pemerintahan begitu atau kepala daerah, Mas Ari?
Soal bahan tadi ya.
Tidak ada bahan aja diada-adain.
Apalagi kalau memberikan.
Jadi memang alangkah lebih bagusnya.
Kalau ini tersentralisasi.
Satu orang bicara.
Artinya ini daerah dan pusat punya jubir masing-masing atau gimana sih sebetulnya? Kalau dalam
Konteks krisis seperti ini harusnya dipusatkan semua.
Tapi kalau ketika pemerintah pusat tidak melakukan itu, saya kira pemerintah daerah akan melakukan.
Nah, koordinasi komunikasi pusat ini harus dilakukan karena ini soal krisis nasional gitu ya.
Jadi kalau itu dikelola di pusat, di pemerintahan, sehingga informasi dari beberapa daerah masuk ke sana.
Jadi pemerintah daerah tidak perlu mencampuri lagi atau tidak ikut lagi di konteks itu.
Itu bagus sekali.
Jadi ada manajemen komunikasi, ada satu pintu sehingga masyarakat tidak disinformasi.
Karena ketika masyarakat disinformasi, mereka akan panik.
Akan panik itu.
Dalam suatu perilaku apa pun yang mereka lakukan.
Nah, oleh karena itu ini pelajaran bagi kita.
Untuk kita semua untuk memperbaiki ke depan atau katakanlah untuk menghandle ini.
Waktu dalam waktu jangka mungkin 2-3 bulan lagi ke depan harus dikelola dengan baik.
Dan salah satu usul saya kepada pemerintah.
Supaya pengelolaan manajemen komunikasi, kepala biro komunikasi di sebuah kementerian dan lembaga.
Maupun jurubicara presiden, udahlah dari orang komunikasi.
S1, S2, S3 komunikasi.
Jangan dikasih orang-orang yang tidak mengerti komunikasi.
Agar punya background akademik maksud Anda begitu ya?
Jadi artinya apa?
Sebagai as a science, sebagai seorang profesional harus orang komunikasi.
Bukankah misalnya biro hukum adalah latar belakangnya harus hukum?
Jangan orang komunikasi duduk di sana.
Biro, katakanlah biro keuangan.
Harus orang keuangan.
Ini yang terjadi.
Kepala-kepala biro humas kita banyak itu yang bukan orang komunikasi.
Sama sekali tidak ngerti.
Mohon maaf, katakanlah pimpinan komunikasi kita di Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Itu sarjana hukum itu.
Dari mana dia mengerti tentang komunikasi?
Ini menjadi persoalan.
Ini suatu harus kita membukakan mata.
Jangan ditempatkanlah orang-orang yang tidak mengerti komunikasi.
Karena saya mengatakan kita melihat kenyataan di lapangan.
Karena mereka bukan orang komunikasi.
Selalu tindakannya ada pemadam kebakaran.
Begitu ada isu baru mereka muncul.
Teori komunikasi mengatakan ketika hanya counter issue yang kita lakukan.
Orang lebih percaya dengan isu daripada yang mengcounter ini. yang pertama ya,
Jadi padahal biaya negara untuk mereka itu banyak sekali.
Kepala biro itu eselon 2.
Berapa dana yang harus dikeluarkan di sana?
Juru bicara pemerintah kita.
Fasilitas yang mereka terima kan banyak juga di sana.
Oleh karena itu, ini kesempatan yang baik saya menyarankan kepada Bapak.
Supaya itu dirubah itu semua.
Total semua itu.
Biarlah orang-orang komunikasi duduk di sana.
Sehingga ada koordinasi dan komunikasi secara nasional.
Dan kemudian dibentuk suatu tim.
Atau katakanlah koordinasi komunikasi.
Kementerian dan lembaga-lembaga pemerintahan di Istana Negara.
Ada suatu koordinasi yang menangani tentang komunikasi ini.
Sehingga tidak semua kementerian-kementerian itu bekerja parsial parsial.
Katakanlah soal masker.
Itu kan kekurangan di pasar.
Berarti di situ harus bekerja apa?
Kementerian Perdagangan dan Kementerian Perindustrian.
Di mana humas mereka menjelaskan itu selama ini?
Kok masih masker persoalan yang sangat kecil bisa menjadi masalah kita, gitu ya.
Bahkan peralatan cuci tangan kita pun ada habis.
Terjual di mana.
Nah, perintahkan saja.
Saya tidak mau.
Menteri Perindustrian produksi.
Misalnya seperti itu.
Itulah yang tidak berjalan dengan baik.
Itu poin-poin kritik kepada pemerintah.
Terkait dengan disinformasi yang terjadi.
Tapi untuk masyarakatnya ini bagaimana?
Ini kan tentu mungkin masih cukup panjang ya.
Mudah-mudahan itu tidak ada lagi yang positif.
Tapi kan publik juga harus perlu punya kesadaran.
Bagaimana kemudian ia bisa memfilter segala informasi yang terjadi?
Apa yang harus dilakukan oleh masyarakat dalam situasi seperti ini?
Agar tidak mudah terpancing emosi.
atau kemudian termakan istri
Atau kemudian termakan isu-isu yang simpang siur.
Tapi dijawabnya nanti di segmen terakhir dialog kami break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.